Saudara, sebuah mobil yang dikendarai seorang lansia mengalami kecelakaan hingga terbalik di Jalan Jemursari, Surabaya, Jawa Timur.
Warga berusaha mengeluarkan pengemudi yang terjepit di dalam mobil.
Korban yang terluka segera dibawa ke rumah sakit.
Sejumlah warga berhasil mengevakuasi pengendara yang terjepit dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Diduga kecelakaan terjadi karena korban hilang kendali saat berusaha menghindari pengendara sepeda hingga akhirnya menabrak pohon.